Tergiur iming-iming keuntungan besar, 10 ibu-ibu di Sukabumi, Jawa Barat tertipu investasi bodong miliaran rupiah. 10
Ibu-ibu yang mengaku menjadi korban penipuan investasi bodong ini mendatangi Polres Sukabumi, Jawa Barat pada Sabtu sore.
Mereka melaporkan penyelenggara investasi yang merupakan pasangan suami istri.
Para korban membawa bukti surat perjanjian investasi, bukti transfer, dan tangkapan layar pesan WhatsApp untuk diserahkan ke penyidik.
Korban mengaku investasi yang ditawarkan bergerak di bidang tekstil.
Mereka percaya lantaran pelaku sering mengirimkan bukti hasil penjualan.
Sehingga mereka tergiur iming-iming keuntungan sebesar 10 hingga 20% dari setiap order yang masuk.
Nilai investasi korban ini beragam mulai dari 100 juta hingga 800 juta rupiah dengan total kerugian hingga 6 miliar rupiah. Jadi pas nanti anu lain mah nyakeun ka para. Oh,
Udah ya. Kasat Reskrim Polres Sukabumi AKP Dian Purnomo menegaskan.
Pihaknya mengumpulkan keterangan untuk menaikkan kasus ke tahap penyelidikan.
Saya pribadi tertipu 400 juta rupiah dan saya membawa bukti-buktinya.
Di sini ada bukti-bukti dia itu sebagai perantara dari konveksi ke toko-toko online.
Setiap kita meminta bukti kepada dia, dia selalu memberikan kita bukti-bukti itu dan buktinya semua saya ada di sini.
Nilai kerugian saya 800 juta rupiah, yang dijanjikan itu keuntungannya 20% sampai 50%.
Sempat menerima keuntungan.
Kalau berapa kali itu saya lupa karena saya join itu dari bulan Februari 2022 dan mulai macetnya itu di bulan Agustus sampai sekarang.